SBY sudah cukup segar.
Disiarkan langsung dari Jakarta.
Inilah CNN Indonesia News Report bersama Ratu Nabila.
Selamat siang, Menteri Sosial Idrus Marham memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Untuk dimintai keterangannya sebagai saksi kasus dugaan suap pembangunan proyek PLTU Riau I.
Idrus tiba di gedung KPK jelang pukul 10 Kamis pagi.
Idrus yang juga mantan sekjen Partai Golkar ini mengaku kedatangannya ke KPK.
Untuk menghormati undangan yang dikirimkan kepadanya. Second mic.
Sebelum kedatangan Idrus, Kamis pagi Presiden Direktur PT Pembangkitan Jawa Bali PJB Gunawan Haryanto.
Juga tiba di gedung KPK.
Bersama Idrus Marham, Gunawan hadir dalam kapasitasnya sebagai saksi.
Jadi hari ini sebenarnya saya juga ada undangan di DPR.
Bersama beberapa menteri di Komisi 9.
Tapi karena saya juga dapat undangan dari KPK.
Dan karena itu saya harus hormati dan saya harus memenuhi undangan pada hari ini.
Ya, saya anggap penting karena itu saya hadir di sini.
Tapi Tapi Kenal Yohanes Koco nggak sih, Pak?
Lo kayak pemeriksa juga.
Suratnya ya saya kira di sini.
Saya percaya KPK itu nggak pernah melakukan di luar aturan.
Jadi pasti aturannya biasanya 3 hari sebelumnya memang sudah diterima.